Inilah lahan rumah DP 0 rupiah yang pengadaannya diduga dikorupsi pejabat.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta. Lahan dengan luas sekitar 41.000 meter persegi ini terletak di Munjul,
Kelurahan Pondok Ranggon, Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur. Belum nampak ada bangunan proyek.
Perumahan yang berdiri, justru terkesan lahan tidak terawat. Komisi Pemberantasan Korupsi saat
Ini masih mengadakan penyidikan dugaan korupsi terkait dengan pembelian lahan untuk pengadaan.
Proyek rumah DP 0 rupiah, salah satunya yang berada di kelurahan atau di kawasan Munjul, Kelurahan.
Pondok Rangon, Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur. Terlihat memang saat ini di lokasi ini atau di lahan
Ini belum ada bangunan yang berdiri atau dibangun sama sekali, masih ditanami atau ditumbuhi pohon.
Pohon, kemudian juga ya terlihat kurang terawat seperti itu. Tetapi sepertinya memang di sini.

Warga yang ditugaskan oleh pemilik lahan untuk berjaga. Herman, seorang warga yang
Ditugaskan menjaga lahan mengaku sejak lahan diketahui menjadi salah satu lokasi pembangunan.
Rumah DP 0 rupiah. Ia kerap didatangi banyak orang yang mengaku ingin membeli lahan ataupun.
Sebagai calo. Waktu itu belum pasang pelang orang pemiliknya gitu loh. Jadi orang-orang.
Itu jadi nguber terus pengembang-pengembang tanah itu. Oh, ini tanah ini katanya mau dijual.
Tanah Karolos. Kalau saya sih jelasin aja apa adanya ya. Kata saya kalau memang Bapak ingin tanah ini.
Silakan ke kantornya, ke Salemba 2. Pembelian lahan muncul oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta pada 2019.
Ditengarai merugikan negara 152,5 miliar rupiah. Yori Cornelis Pinontoan, mantan Direktur
Utama Perumda Pembangunan Saranajaya diduga melakukan markup dan telah ditetapkan sebagai
Tersangka. Pada Selasa kemarin, KPK memeriksa Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi dan Gubernur Anies.
Baswedan sebagai saksi. Dalam pemeriksaan selama 5 jam, penyidik KPK mencecar Anies dengan 8
Pertanyaan substansial dan 9 pertanyaan biografi. Ada 8 pertanyaan yang terkait dengan
Program pengadaan rumah di Jakarta.
Pertanyaan yang menyangkut landasan program dan seputar.
Peraturan-peraturan yang ada di Jakarta. Lalu ada 9 pertanyaan yang sifatnya biografi.
Lahan Munjul berada di area zona hijau.
RTH yang berarti tidak bisa digunakan untuk proyek hunian maupun apartemen. Tim Liputan CNN Indonesia.